Kak Fadil, Kak Fadil kenapa?
Mila, pembongkaran makamnya Tovan udah selesai, Mila.
Dan kamu tahu hasilnya apa?
Apa hasilnya, Kak?
Ternyata itu bukan jenazahnya Tovan.
Kamu mau kan memaafkan saya?
Terima kasih, Kamila.
Karena Kamila ini adalah.
Mau tahu sebenarnya.
Laras. Tapi sekarang Haris sudah tahu, Bu. Laras sudah menceritakan semuanya.
Laras yang menceritakan sama kamu.
Iya, Bu. Lara sudah menceritakan semuanya sama Haris.
Dia cerita apa aja?
Dia cerita kalau Kamila itu.
Dia cerita kalau Kamila adalah.
Laras menceritakan kalau Kamila itu.
Tinggal di rumahnya, Bu.
Laras juga bilang.
Ibu datang ke sana dan memaki-maki Kamila.
Laras juga bilang.
Dia merasa kasihan sama Kamila karena dimaki-maki sama ibu dan.
Balas memaki ibu.
Lalu ibu pergi.
Dan ibu membatalkan rencana pernikahan Haris dan Laras.
Benar begitu, Bu?
Terus apa lagi?
Apalagi yang dia ceritakan sama kamu?
Ya itu semua yang tadi Haris katakan, Bu.
Jujur, sebenarnya Haris bingung dengan sikap ibu.
Sikap ibu sama Kamila itu.
Haris pikir sungguh aneh.
Kadang ibu sangat menyayanginya.
Tapi sebentar kemudian,
Ibu marah sama Kamila.
Ibu sangat benci sama Kamila.
Kenapa ibu bisa begitu?
Dan sekarang kenapa juga ibu bisa benci sama Laras?
Sudah, Haris, sudah. Cukup.
Mau dengar apa-apa lagi.
Ibu sudah capek.
Pokoknya ibu tetap pada pendirian ibu.
Ibu tidak mengizinkan kamu menikah dengan Laras.
Pembongkaran sudah selesai, Pak.
Kami sudah mengambil sampel dari jenazah untuk diperiksa.
Dan secepatnya akan kami berikan hasil tes DNA-nya pada Bapak dan keluarga.
Terima kasih ya, dok.
Tapi saya mohon sekali dilakukan.
Dan kalau bisa kami semua ikut ke rumah sakit.
Supaya kami bisa langsung tahu apakah itu memang benar-benar Tovan atau bukan, dok.
Kalau gitu kami berangkat duluan.
Mudah-mudahan itu bukan jenazahnya Tovan ya.
Udah, Ma, kita berdoa sama-sama aja ya, Ma.

Aku
Dok, gimana dok? Gimana? Apa hasilnya dok? Itu anak saya atau bukan, dok? Mohon maaf Ibu.
Bapak, ya. Ternyata jenazah itu apa, dok? Apa?
Lalu itu jenazah siapa, Dok? Itu jenazah Bapak Andrian, asisten dari Bapak Tovan.
Allah, di mana pun Taufan berada saat ini, berikanlah ia keselamatan dan kesehatan ya Allah.
Aku sangat ingin dia pulang dengan selamat. Lindungilah Taufan ya Allah. Lindungilah kembaranku.
Kak Fadil, Kak Fadil kenapa? Mila, pembongkaran makamnya Tovan udah selesai, Mila. Dan kamu tahu hasilnya
Apa? Apa hasilnya, Kak? Ternyata itu bukan jenazahnya Tovan.
Taufan. Iya Mila, dan itu artinya.
Taufan mungkin masih hidup, Mila.
Aku bahagia sekali, Mila.
Kak Taufan masih hidup. Apa jangan-jangan Pak Aldi itu adalah...
Pak Aldi mirip sekali dengan kembarannya Kak Fadil.
Namanya Kak Taufan.
Ya udah Mila, aku sini cuma mau ngasih tahu itu aja. Kalau gitu aku pamit sekarang ya.
Sebenarnya ada yang mau Mila ceritain sama kakak. Mila sebenarnya Mila.
Kenapa kamu mau merahasiakan ini?
Ibu juga menjaga rahasia Mila. Jadi nggak ada salahnya kalau Kamila juga menjaga rahasia Ibu.

Mau minta tolong sama Kak Fadil.
Tolong temenin Mila ya ke acara syukuran wisudanya Edo.
Syukuran wisudanya Edo.
Kak Fadil mau kan?
Aku mau kok, Mila.
Ya udah kalau gitu sekarang aku pamit ya.
Jaga kesehatan kamu.
Waalaikumsalam.
Pokoknya mulai sekarang kita semua harus benar-benar mencari Tovan.
Kalau perlu, kita iklankan di media cetak dan elektronik.
Ana setuju, Ma. Gimana kalau kita kasih imbalan aja kepada siapa aja yang berhasil menemukan Kak Taufan?
Imbalan? Aduh, aduh, jangan deh Tante, ini nggak setuju. Nanti yang ada Taufan nggak ketemu, eh malah mengundang.
Orang-orang untuk berniat jahat.
Jahat gimana sih, Ndi?
Kok gimana sih, Tante?
Dengan ada imbalan itu,
Pasti nanti akan banyak orang yang berpura-pura nemuin Taufan.
Padahal mereka cuma mau uang tante.
Indi berani taruhan ya.
Salah satu dari orang itu pasti Kamila.
Dia kan pengen banget jadi orang kaya.
Ndi, kamu tuh apaan sih?
Ya sudah, sudah, jangan ribut.
Papa setuju dengan Mama.
Untuk mencari Tovan lewat iklan.
Tapi kita nggak usah janjiin untuk memberikan imbalan.
Imbalan akan tetap kita berikan.
Cuma tidak perlu kita gembar-gemborkan.
Supaya kita bisa tahu.
Siapa yang sungguh-sungguh menemukan Taufan.
Siapa yang cuma pura-pura.
Pa, kalau nggak diberi imbalan,
Nanti nggak ada orang yang mau menolong mencari Taufan, Pa.
Mama tenang aja.
Masih banyak orang baik.
Salah satunya juga Kamila.
Ana akan menghubungi teman Ana yang penyiar radio.
Supaya dia bisa menyebarkan berita ini, Ma.
Lebih banyak orang yang tahu.
Kita dulu pernah kehilangan Tovan.
Dan Mama nggak benar-benar mencari Taufan.
Malahan Mama mau melupakan Tovan.
Tapi sekarang Mama nggak mau seperti itu lagi.
Mama mau mati-matian mencari Tovan.
Pokoknya Taufan harus ketemu.
Pokoknya Mama mau memeluk Taufan lagi.
Iya kan, Pak?
Kita harus membalutnya dengan doa.
Insya Allah dengan ridho Allah.

Bukan jenazahnya Kak Taufan.
Dan itu artinya.
Taufan mungkin masih hidup, Mila.
Apa benar Pak Aldi adalah Kak Taufan?
Kamu malam-malam ngapain di kamarnya Aldi?
Soal Pak Aldi.
Tadi Kak Fadil datang ke sini.
Kak Fadil cerita soal.
Saya harus buru-buru pergi.
Gimana kalau ceritanya nanti aja ya?
Ibu memangnya mau pergi ke mana?
Saya mau ketemu sama Alena.
Saat ini Bularas punya masalah sendiri.
Aku nggak boleh menambah masalah lain yang dapat membuat Bularas jadi tambah pusing.
Lagi pula kan belum tentu kalau Pak Aldi ini adalah Kak Taufan.
Ya udah nggak apa-apa, ibu pergi aja.
Kamila biar nanti aja cerita sama ibu.
Saya pergi dulu ya, Mila ya. Assalamualaikum.

ya pak taufan
saya mau pergi dulu
Kak Taufan.
ya pak taufan
Sampai jumpa.